Menjelang pelayanan penerbangan perdana, Kementerian Perhubungan meninjau Bandara Baru Yogyakarta International Airport di Kabupaten Kulon Progo, Yogyakarta.
Didampingi Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono X.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meninjau landasan pesawat serta terminal bandara.
Landasan pacu yang memiliki panjang 3.250 meter ini mampu melayani jenis pesawat komersial terbesar di dunia.
Seperti Airbus A380 ataupun Boeing 747 dan 777.
Rencananya pesawat kepresidenan bisa mendarat besok pertama kalinya di Bandara Yogyakarta International Airport.
Kita akan menunggu waktunya Bapak Presiden.
Kapan beliau punya waktu dan berkenan untuk landing pertama kali di sini.
Karena kita harapkan Indonesia satu itu yang landing di Kulon Progo.
Sementara, kira-kira 1,5 tahun berfungsi.
Kalau mau lihat Woco juga boleh, karena itu ada pengalaman yang lain.
Maka Wojo kita desain juga unik gitu ya, satu stasiun kecil.
Bisa jadi turis lebih senang lewat Wojo daripada langsung dari sini. Gitu.
Jadi pilihan aja nanti.
Nama resmi bandara apa Pak? Nama resmi.
Namanya.
Nggak ada niat, itu atas saran Ngarso Dalem.
Itu juga akan ada tol, tapi ini masih pembicaraan untuk menentukan lokasinya.
Kesepakatan juga bagaimana pengembangan Jogja Solo itu dimungkinkan untuk dari Temon Prambanan ini juga ada yang tembus.

Terus keluar ke Sentolo.